Menurut keterangan petugas,
Setelah membuat kerumunan massa di tengah pandemi.
Sebelumnya puluhan prajurit TNI dari Kodam Jaya.
Di Jakarta Pusat pada Jumat siang.
Satpol PP bisa meminta bantuan instansi pemerintah.
Ya, kita ada aturan dan mekanismenya.
Petugas itu ada melakukan monitoring, pengawasan, pengecekan.
Tapi kan kadang-kadang malam ini turunkan.
Malam ini turunkan lagi.
Jadi kita minta dukungan dari masyarakat.
Untuk patuh, taat, dan tertib.
Semua ada aturan pasang baliho, pasang spanduk.
Pasang umbul-umbul, bahkan reklame dan sebagainya.
Semua ada aturan.
Kita minta masyarakat semuanya patuh dan tertib.
Terkait pencopotan spanduk FPI,
Pangdam Maijen TNI Dudung Abdurrahman.
Mengaku hal tersebut merupakan instruksi langsung dirinya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.